Randy membawa tiga motor listrik modifikasinya ke pameran Indonesia Electric Motor Show 2020.
Bengkel tempat ia bekerja merupakan bengkel yang khusus memodifikasi maupun konversi motor listrik.
Jenis motor yang dibawa dapat difungsikan untuk balap trek maupun off-road untuk jenis trail.
Perbedaan dengan motor konvensional, semua komponen motornya sudah menggunakan sistem elektrifikasi.
Jadi kita datang ke sini tuh bawa 3 motor.
Bawa 3 motor, yang 2 motor itu sama.
Yang satu itu ada drag, yang dua itu ada trail.
Spesifikasinya kalau yang drag itu dia memakai baterai 96 volt, 54 ampere, dan dia memakai mesin atau dinamo, dia memakai dinamo 3 kW.
Indonesia Electric Motor Show diikuti puluhan tenan baik dari universitas, komunitas, hingga industri otomotif.
Kendaraan yang dipamerkan di IIMS kali ini merupakan sosialisasi perkembangan terbaru teknologi kendaraan listrik. Nasional.
Kita mencoba untuk mengumpulkan para peneliti dan perekayasa, kita pertemukan nih dengan para industriawan, dengan para hobiers gitu ya.
Atau dengan para misalnya juga ada university di sini ya, yang punya keperluan atau kepentingan dalam rangka mengetahui bagaimana sih teknologinya gitu, Pak.
Indonesia Electric Motor Show diselenggarakan pada 24 hingga 26 November 2021 di kawasan Pusat Penelitian Ilmu Pengetahuan dan Teknologi.
Rio Abadi, Andika Suramanto, Tangerang Selatan, Banten.